Siang tadi, Polda Metro Jaya memberikan keterangan kepada pers.
Terkait kasus perampokan dan pembunuhan di rumah Dodi Triono.
Di Pulau Mas, Jakarta Timur.
Polisi menayangkan CCTV di rumah Dodi.
Yang merekam detik demi detik kejadian tersebut.
Di sela-sela memutar rekaman CCTV itu.
Irawan juga bertanya kepada Ius Pane.
Apakah mereka menyasar rumah Dodi sebelumnya?
Atau memang mencari secara acak.
Dari rekaman CCTV diketahui.
Aksi perampokan terjadi pada Senin 26 Desember 2016.
Pukul 14.26 waktu Indonesia Barat.
Sementara 11 korban yang ada di dalam rumah. Ini.
Termasuk Dodi, ditemukan pada Selasa 27 Desember.
Sekitar pukul 10 lebih 10 waktu Indonesia Barat.
Buka kamar tersebut. Itu yang pertama, mereka tentu berebut oksigen.
Keterangan daripada yang apa namanya yang hidup.
Kedua, ternyata Pak Dodi sempat mematahkan.
Pintu kuncinya.
Itu keterangan dari pembantu.
Yang kami sangka pertama adalah dipatahkan oleh pelaku kan.
Karena ternyata keterangan daripada pembantu.